Pemerintah Republik Indonesia telah menyiapkan program vaksinasi nasional tahap pertama dan kedua.
Pada bulan Januari hingga April 2021 dan tahap ketiga serta keempat pada April 2021 hingga Maret 2021.
Melalui Peraturan Kementerian Kesehatan Nomor 10 Tahun 2021 tentang pelaksanaan vaksinasi dalam
Penanggulangan virus corona, pemerintah membuka kesempatan pada berbagai pihak untuk menyukseskan.
Program ini. Beberapa inovasi dilakukan baik dari pihak pemerintah maupun pihak swasta.
Salah satunya menyediakan vaksinasi drive-thru. Kolaborasi pemerintah dengan Grab serta Good.
Doctor dalam metode vaksinasi drive-thru diharapkan dapat mempermudah dan mempercepat program vaksinasi.
Corona. Penggunaan teknologi, penggunaan proses, lalu inovasi bagaimana.
Dilakukan ini sangat penting. Kenapa? Karena kan tugas dari pemerintah ini berat, harus.
Memvaksinasi dengan cepat, dengan banyak, tapi juga protokolnya juga sehat dan nyaman. Inilah.
Yang kita bantu bersama-sama dengan teknologi dan juga inovasi proses desain, semuanya didesain dan
Dirancang oleh anak-anak muda dari Grab dan Good Doctor untuk bisa sama-sama mencapai.
Target yang luar biasa. Salah satunya, pemerintah Kota Tangerang telah melangsungkan
Program vaksinasi yang menargetkan di atas 300.000 vaksinasi pada tahap periode pertama ini. Saat ini
Prioritas pemberian vaksin Kabupaten Tangerang sudah pada jumlah 212.000 jiwa yang terdiri dari
Tenaga kesehatan, lansia, tenaga pendidik, ASN, pelayan publik, termasuk pedagang pasar. Tantangan yang masih
Dihadapi adalah ketersediaan dan penyebaran vaksin. Percepatan vaksinasi kepada masyarakat diharapkan.

Terlepas dari hal itu, protokol kesehatan masih tetap harus dipatuhi masyarakat dalam aktivitas sehari-hari.